Cepat atau lambat, aku akan menaklukkan hatimu.
Aku minta kau mengirim orang untuk membunuh wanita yang bersamaku.
Apa? Kau ingin membunuh kekasihmu sendiri?
Tidak usah banyak tanya. Lakukan saja.
Iya, biasa. Katakanlah. Karena aku.
Katakanlah biasa, kamu membuatku penasaran.
Aku sangat mencintaimu.
Apakah kamu sedang bercanda biasa?
Apakah kau lihat?
Aku sedang bercanda.
Sama sekali aku tidak bercanda.
Yes.
kenapa kau diam saja
kenapa kau diam saja
kenapa kau diam saja
Apakah kata-kataku menyinggung perasaanmu?
Sudah lama aku jodohkan kau dengan Yudhakara.
Kapan kalian akan menikah?
Aku belum memikirkan itu, Ayahanda.
Apakah Yudhacara pernah membicarakan hal ini padamu?
Terimalah kalung ini.
Bukankah itu kalung yang diberikan ayah padaku?
Waktu aku memberikan kalung itu padamu.
Kenapa kalung itu ada di tangan Durgala?
Aku tidak mungkin menjawabnya dengan jujur.
Ayahanda akan sangat marah bila mengetahui perbuatanku.
Ada apa, putriku?
Kalau saja Senopati Durgala bisa mengambil begitu banyaknya harta negara tanpa sepengetahuan ayahanda.
Pasti dia juga bisa mengambil kalungku tanpa sepengetahuanku, bukan?
Benar juga yang dikatakan oleh putriku.
Kau ikut denganku.
Apakah kata-kataku membuatmu tersinggung?
Kamu tidak menyinggungku sama sekali.
Untuk saat ini aku tidak ingin memikirkan hal itu.
Masalah perasaan hati.
Kita abaikan dulu.
Karena saat ini masih ada.
Hal yang lebih penting yang harus aku pikirkan.
Aku harus segera menemukannya.
Aku tidak tahu bagaimana keadaannya saat ini.
Kita masih bisa bersahabat.
Tentu saja biasa.
Kita berdua bisa menjadi sahabat.
Sahabat dalam kebenaran dan juga keadilan.
Aku tidak akan pernah menyerah.
Dan aku berjanji.
Cepat atau lambat.
Aku akan menaklukkan hatimu.
Kau mengirim.
Orang untuk.
Wanita yang bersama.
Apa? Kau ingin membunuh?
Kekasihmu sendiri.
Tidak usah banyak tanya.
Kau laki-laki jahat, tapi aku suka laki-laki jahat.
Sudah menghapus.
Sebagai sahabat. Dan itu.
Sudah bikin aku.
Bahagia. Maaf jika aku berharap lebih.
Padamu. Iya, biasa. Persahabatan adalah
Juga keadilan.

Aku

Aku

Jangan takut, Nimas.
Aku tidak akan mengganggumu.
Tidak akan pernah lagi mengganggumu.
Begitu tampak bersedih.
Aku sungguh tak tega melihatmu begini.
Tolong katakan padaku.
Apa yang terjadi sesungguhnya?
Gusti Ratu Subang Larang sedang memikirkan putra bungsunya.
Raden Kian Santang.
Yang pergi entah ke mana.